Dan selanjutnya kami akan bergabung dengan koordinator liputan CNN Indonesia, ada Iman Nugroho yang juga berada di kawasan Harmoni, tepatnya di kawasan Patung Kuda, Jakarta.
Iman, selamat sore. Bagaimana saat ini kondisi di sana?
Iman. Halo. Ya, silakan gambarkan situasi saat ini di kawasan Patung Kuda.
Saya berada di kawasan Jalan Thamrin ya, di perempatan. Tepatnya ada di halte Bank Indonesia.
Ini di sekitar saya sekarang sekitar 1 jam yang lalu aparat keamanan berhasil menguasai daerah sekitar Patung Kuda.
Memukul mundur demonstran mahasiswa dan masyarakat yang saat ini sedang berada di sekitar Tamrin.
Kalau kawan-kawan bisa melihat di belakang kita di ujung sana.
Demonstran yang berhasil dibungkur mundur.
Mereka juga membuat kekacauan di sepanjang Jalan Thamrin.
Kalau di seberang saya, kalau kawan-kawan melihat bagaimana mobil pemadam kebakaran sedang memadamkan api yang dibuat oleh para demonstran.
Saat ini polisi sedang terus memukul mundur demonstran.
Ke arah Bundaran Hotel Indonesia.
Iman, seperti kita ketahui juga banyak sekali fasilitas publik di sana.
Ada MRT, ada Transjakarta juga yang berada di sekitar kawasan Tamrin.
Bagaimana kondisinya saat ini? Apakah masa aksi juga sampai melakukan aksi yang agresif ke berbagai fasilitas publik?
Termasuk juga pusat perbelanjaan, hotel yang ada di kawasan Tamrin di sana.
Ya, kalau sepanjang sepenglihatan saya, pengamatan saya,
Tidak ada transportasi umum yang melintas saat ini.
Ada banyak kerusakan yang terjadi di sekitar sini.
Kita melihat pecahan botol di mana-mana.
Fasilitas umum lain yang dibakar, ditarik, kemudian lampu lalu lintas yang dipecah, dan lain sebagainya.
Ini saat ini aparat keamanan sedang menyingkirkan itu semua agar jalanan bisa kembali dilalui.
Kalau kawan-kawan melihat.
Di belakang saya, upaya memukul mundur demonstran terus dilakukan.
Sementara di ujung yang lain banyak poster, kemudian spanduk yang dicentel.
Yang ditempatkan di sana sebagai aspirasi mereka yang dibawa dalam demonstrasi kali ini.
Melintas di samping saya ini adalah water cannon.
Yang sengaja dihadirkan untuk membersihkan sisa-sisa.
Demonstrasi yang saat ini ditinggalkan oleh demonstran.
Kalau kawan-kawan melihat, water cannon menyemprot sumber api yang sengaja dibakar untuk menciptakan kekacauan.
Di belakang saya, di sudut yang lain, aparat keamanan juga terus memukul mundur demonstran ke arah sana.
Ke arah sisi dari Tanah Abang.
Yang kita lihat.
Dia masih menggerombol, terus melempari aparat keamanan dengan menggunakan batu, kayu, besi, dan lain sebagainya. Itu.
Iman, nampaknya masa kali ini sudah tidak berorasi lagi.
Tapi yang terjadi adalah kerusuhan atau kericuhan yang terjadi antara aparat kepolisian dan juga aksi massa.
Sejak satu jam yang lalu ketika pecah bentrokan antara aparat keamanan dengan demonstran.
Tidak ada lagi orasi.
Yang ada hanya lemparan batu.
Lemparan kayu, besi, dan lain sebagainya.
Sebagainya ke arah aparat keamanan.
Sementara aparat keamanan membalas dengan gas air mata, membalas dengan water cannon.
Dan berusaha memukul mundur.
Kita tahu ini semua terjadi karena jalanan menuju ke istana di blokade.
Dan tidak ada pejabat satupun yang menemui mereka.
Maka pecahlah kerusuhan.
Baik, Iman, nanti kami akan hubungi Anda kembali untuk memperbarui informasi di sana.
Terkait dengan aksi unjuk rasa menolak Undang-Undang Cipta Kerja.
Terima kasih, Iman.